Weh cuy, duluan ya. Duluan ke mana? Kalam baka. Tos dulu dong, Pur. Basi, lawakan kalian kuno cuy.
Nah, kan ketahuan buang sampah sembarangan.
Enggak kok, siapa yang buang sampah sembarangan? Gak usah bohong deh, ada fotonya tuh. Lumayan.
Mading. Mading apa? Mading judulnya Tertangkap Pelaku Buang Sampah Sembarangan. Aku kan gak buang sampah sembarangan. Iya. Eh, sini HP-nya. Sini. Sini. Nah, Bang Ojak.
Ngerti kan ya? Ngerti, Pak. Tapi Saya mau minta tolong nanti kreditannya atas nama Pak Sopian aja ya. Tapi apa?
Tapi Bang Ojak bisa bayar kreditannya kan ya? Ya nanti soalnya kalau Bang Ojak pindah.
Rumah, saya nagihnya gimana? Kan masih ada emak.
Ojak, surat keterangan gajinya nggak ada.
Berarti saya harus ke kampus dulu.
Sekarang udah sore.
Sabtu Minggu besok tutup.
Pak Sofyan, maaf, gak bisa. Besok udah mau diurus.
Ya berarti kita harus ke kampus sekarang. Gimana?
Tapi nanti kalau kampusnya sepi gimana ya?
Mas Pur, pinjem helmnya.
Lihat tukang ojek cupu ngebut lucu juga ya.
Temennya tukang ojek cupu belain.
Weh cuy, duluan ya.
Tos dulu dong, Pur.
Aa Tisna udah siap.
Siap ke mana, Kakak?
Pur siap mengantar kamu.
Ih, apaan sih?
Kok Mas Pur sekarang pakai
Aa.
Ih, gak pantes tau.
Lu dari mana sih?
Mana kunci kagak ditinggalin.
Heh, bini pulang bukan disambut.
Malah disambet omelan.
Tati tadi habis nemenin emak belanja.
Sekalian beliin makan malam no buat lo.
Ojak pikir.
Bukannya mikir malah ngomel.
Neng Rika udah makan malem.
Kita makan nasi goreng di pengkolan yuk.
Rika sih memang belum makan malam.
Rika udah beli makanan.
Bikinin abang kopi dong.
Iya.
Abang berhasil minta tolong Pak Sofyan.
Dia mau minjemin surat-surat.
Kita bakalan punya rumah.
Ejak, gara-gara lu nyuruh gua ke rumah mertua lu.
Gue jadi kepikiran.
Kepikiran apaan, Be?
Ntar aja dah ya ceritanya.
Ada roti buat Mas Pur.
Mas Pur dapat roti.
Udah gila lo.
Kalau waras, ngapain lu meluk-meluk roti kayak begitu?
Gue bingung, Jak, sama mertua lu.
Kalau diajak ngomong kagak ada semangat semangatnya.
janganlah diajak ngomong
Ada yang dipikirin kali.
Kepikiran Cang Mustafa kali be.
Ibu-ibu pengajian kali.
Kalau itu mah gua kagak tahu dah.
Kayaknya Tati tahu gara-gara apa deh, Bang.
Tadi pas belanja emak cerita.
Tahu nggak besok hari apa?
Lihat aja tanggalan.
Ribet amat sih.
Besok itu ulang tahun emak.
Dia takut kalau kagak ada yang ingat.
Kalau gitu kita kudu rayain.
Kita undang dah semua temen-temennya.
Terus kita nyanyiin dah.